Kerja kembali. Nanti kamu dihukum.
teng bawa kau ke dan larangan
Ya, tapi
Ingat, jangan sekali-sekali kamu mencampuri urusanku.
Dalam mengatur petambang.
Juragan. Sekarang sebaiknya kamu pergi. Baik, Juragan. Ah, males kerja kayak gini. Apaan? Wah, ini batu makan. Hei, ayo berhenti. Ayo kerja lagi. Jangan berhenti sampai matahari terbenam. Ayo, berhenti. Kek, batu-batu ini buat apa sih? Oh, kamu belum tahu.
Tempat ini adalah tambang emas milik Juragan Arwana. Batu-batu ini akan dicari butir-butir.
Emasnya. Apa kakek udah lama di sini? Sudah, mungkin sudah 10 tahun. Kek, apakah kakek berasal dari dunia luar? Kenapa kamu bertanya?
Berasal dari dunia luar? Ya Tuhan, berarti film ini selalu
dia punya jambuk dan tameng sakti
Lagi kalau juragan tahu pasti akan marah dan kita akan dihukum.
Kita harus cari jalan keluarnya. Aku yakin pasti ada jalannya.
Iya, pegang, pegang, pegang. Ya, ya, ya.
Pak, siapa perempuan yang sebaya dengan saya itu? Oh, itu Sendu, Dek. Dia pelayan kesayangan.
Juragan emas. Sejak kecil dia dirawat.
Emas hingga kini. Apa dia jahat? Oh, enggak. Dia baik.

Pengen senasib sama orang tadi. Kejam banget warga itu. Iya, dia sangat kejam sekali.
Tidak ada orang yang berani dengan dia.
Dia punya cambuk dan
Jika dipukul di batu,
juragan anak ini telah berbuka tonar
Biarkan kakek ini kembali bekerja. Ayo, kerja. Dia lelah, dia perlu istirahat.
Itu bukan kamu.
Berani kamu, eh? Diam. Diam. Juragan, anak ini telah berbuat onar. Juragan, hentikan pekerjaan paksa ini. Ini tidak manusiawi. Kejam. Berani.
Kamu anak itu. Aku salut dengan nyalimu.
Tapi apa kamu tidak dengar?
Hukuman bagi orang yang menentang.
Aku tidak takut.
Semua.
Orang tahu kalau aku ini juragan.
Ngerti nggak? Kurung dia. Saya.
Kok kita kok bisa sampai sini ya?
Tapi kita bakalan bisa keluar dari dunia film ini kan?